Informasi selanjutnya dari Cirebon.
Saudara, Pengadilan Negeri Kota Cirebon, Jawa Barat.
Membuka sedikit berkas kasus Vina dan Eki.
Yang telah ditangani tahun 2016 silam.
Saat itu ada 8 terdakwa ditangani.
Dengan tiga buah berkas yang berbeda.
Humas Pengadilan Negeri Cirebon menyebutkan.
Bahwa kasus pembunuhan Vina saat itu.
Artinya, pengadilan hanya fokus untuk
Menyidangkan 8 orang yang sudah ditangkap.
Proses penyidangan dilakukan terbuka.
Di bawah umur berlangsung tertutup.
Kasus ini pun juga sudah melalui tahapan.
Kasasi hingga grasi di tahun 2019.
Yaitu upaya hukum sampai ke gerasi.